sampai jumpa di video selanjutnya
Aku sayang banget sama kamu. Berapa kali aku selalu berusaha nunjukin itu sama kamu. Kamu nggak pernah lihat aku. Yang kamu lihat itu. Kayaknya seneng banget sih, Pak. Iya dong. Papa hari ini sedang puas, Lil. Ya, paling nggak agak terhibur dikit lah. Terhibur, emangnya Papa nggak
Sampai terhibur dan apa? Puas. Papa berhasil ngerjain salah satu kaki tangannya.

Harus ngerjain dia sih, Pa? Lila, dengar dulu ya. Dia itu harus dikasih pelajaran.
Siapa suruh dia bantuin penjahat? Mbak, nih cobain jamu bikinan Dewi, seger. Ya enak. Makasih, Mbak. Wi, saya ke sini saya pengen ngobrol sama kamu. Oh, tentang apa, Mbak? Saya pengen minta maaf.
Sama kamu. Kemarin Papa Jimmy udah nyusahin kamu. Oh, gak apa.
Apa, Mbak. Udah aku maafin. Bener? Iya, Mbak. Dendam itu nggak sehat. Selain bikin stres,
Nambah musuh, nggak apa-apa. Makasih ya, Wi. Tapi benar loh saya minta maaf ya. Iya, Mbak. Saya minum lagi ya. Ya.
Habisin loh. Iya. Kamu di mana? Aku dari tadi nungguin kamu loh. Astagfirullahalazim, aku ada janji.
Sama kamu dari tadi, ya Allah. Lila, Lila, dengerin aku dulu. Tadi aku ketemu
Sama Dewi di jalan. Terus habis itu katanya dia itu nyari saudaranya dan aku bantuin dia.
Gara-gara Dewi. Pantesan. Ya, Lila, Lila, yaudah sekarang aku sana ya. Aku Dewi ke sana ya. Enggak. Enggak usah, Dendre. Lagi udah kemalaman. Aku udah capek. Udah dulu ya.
Masih marah sama aku? Lila, dengerin aku nggak ada maksud untuk melupain janji kamu, nggak ada. Aku Aku nggak marah kok, Andre. Kamu ketemu Dewi terus nolongin dia.
Lo emang kayak begitu cerita.
setiap kali aku jalan sama kamu tuh kamu salah salah tau gak
Kamu udah gak marah? Beneran? Iya, aku gak marah. Tapi ada satu syarat loh. Sekarang kamu temenin aku makan siang. Gimana?
Siap, Bos. Kamu emang teman aku yang paling setia. Ya, aku tunggu makan siang ya. Dadah. Oke, Pak Andre. Mana bisa sih aku marah sama
Kamu, Andre. Kalau hati aku tuh cinta banget sama kamu. Mbak, ini kembaliannya. Iya, makasih. Iya. Permisi. Aku mau
kalau kamu peduli sama aku aku minta turun sekarang
Mau nganterin makanan buat Mbak Lila. Dia kan
Udah baik banget. Tadi ke sini minta maaf. Oh, ya udah. Kamu hati-hati ya.
Makan kepiting. Kamu tau nggak? Itu kepiting, lada hitam, aduh, sama itu cumi bakar. Tapi pas bagian kepalanya kamu aja yang
Kan biar otak kamu nambah. Udah berapa kali aku bilang sama kamu.

Sekali dua kali kamu salah sebut, aku bisa maklum.
Tapi kalau berkali-kali kayak gini, tiap kali kamu jalan sama aku, kamu selalu nyebut aku Dewi. Aku nggak sengaja, aku nggak sengaja. Aku kelepasan. Iya kan aku tadi bilang kalau sekali dua kali aku bisa maklum, Dri. Tapi kalau berkali-kali, kamu pikir aku nih apa sih? Setiap kali aku jalan sama kamu tuh kamu selalu salah, tau nggak? Kamu pikir apa? Aku nggak punya perasaan kayak gitu? Ya, aku minta maaf, aku.
Bilang aku maaf. Aku kelepasan. Aku minta turun sekarang. Lila, Kalau kamu peduli sama
Ya ngapain kamu turun? Ya bisa berhenti aja. Bisa dong. Ya udah, ya udah ya. Iya, stop, stop. Lila, ya Lila mau ke mana? Lila, Lila. Lila, Lila, maafin aku, Lila. Aku salah ngomong. Lila, Lila, Lila, maaf. Duh. Sampai kapan sih kamu mau nyakitin aku terus? Sampai kapan? Coba kamu pikir sampai kapan? Lila, Lila, ya udah, kamu tenang dulu, kamu dulu tenang dulu. Udah. Aku nggak bisa tenang. Dan aku nggak habis pikir sama kamu, tau nggak? Kamu tahu
Sekarang kamu balik ke mobil ya.
Setiap kali aku marah, kamu selalu baru ingat nama aku.
Kalau baik-baik aja.
Lagi baik-baik aja, siapa yang nggak mau inget Dewi, Kak?
Aku terus cinta sama kamu, Ndre.
Aku benar-benar sayang sama kamu.
Iya, aku tahu.
Aku tahu kamu mungkin gak akan pernah ngebalas perasaan aku, Ndre.
Tapi aku minta.
Aku minta jangan pernah panggil nama aku dengan orang lain.
Lila dengerin aku sekarang.
Aku akan ingat nama kamu terus.
Sekarang aku tanya dari seorang Lila.
Kamu membantu aku.
kamu mau bantu aku
Kamu apa?
Mau membantu aku.
Untuk
kamu mau bantu aku
Hati aku untuk kamu.
Dari dulu aku nggak pernah sadar.
Bahkan kehadiran kamu.
Di saat aku senang, di saat aku marah, kamu selalu ada.
Dan di saat aku kehilangan Sita, kamu ada di samping aku.
Aku nggak pernah lupa.
Sekarang aku tanya sama kamu.
Kamu mau bantu aku?
Mau membantu aku.
Aku rasanya nggak kuat lama-lama di sini.
Sebaiknya aku pergi sekarang juga.